Ya, kita beralih ke informasi yang masih terkait dengan JPO.
Yakni tentang fasilitas lift di JPO Jelambar Barat, Jakarta Barat belum dapat digunakan.
Lift yang difungsikan untuk mempermudah akses penyandang disabilitas dan lansia saat menyeberang jalan ini.
Rencananya baru bisa dioperasikan pada Selasa mendatang.
Hingga Jumat siang, lift jembatan penyeberangan orang atau JPO Jelambar Barat belum dapat digunakan.
Lift masih tertutup rapat, belum bisa diakses para pengguna JPO.
Di pintu kaca lift pun terpampang informasi lift akan dioperasikan mulai tanggal 15 Januari 2019 mendatang.
Yang di Jelambar liftnya sebenarnya bukan belum jalan.
Karena memang kita sedang pelatihan untuk petugas yang operasional buat lift ya.
Jadi nanti setelah selesai pelatihan itu sudah ada yang jaga, lift sudah bisa dioperasikan.
Karena kalau saat ini lift kita operasikan, sementara belum ada yang jaga, dikhawatirkan terjadi yang enggak-enggak lah nanti.
Tapi kalau nanti ada yang jaga lebih safety.
Ada berapa orang sih Pak yang untuk penjagaan itu sendiri?
Sementara baru satu orang dulu, Mbak.
Sambil kita lihat ke depannya bagaimana nanti, apakah perlu penambahan lagi, nanti kita evaluasi sambil jalan.
Lift yang berada di sudut selatan JPO Jelambar Barat ini
Diprioritaskan bagi penyandang disabilitas, orang lanjut usia, wanita hamil, dan ibu membawa anak.
Lift ini mampu menampung sekitar 7 orang atau satu kursi roda.
Selain itu, dalam upaya meningkatkan keamanan telah dipasang kamera pengawas atau CCTV di beberapa titik JPO.
Selain ramah bagi warga disabilitas, desain JPU Jelambar Barat terbilang unik.
Hiasan ornamen JPO dengan bentang 32 meter.
Ini bernuansa budaya Betawi.
Didominasi warna biru dan merah.
Muda pada bagian pagarnya.
Selain itu, terdapat atap membran putih bergaya modern.
JPO Jelambar Barat dinilai efektif bagi penyeberang jalan di jalur ramai Jalan Raya Tubagus Angke.
Tiap hari. Iya. Ya lumayan enak kita kalau nyebrang lama, juga nunggunya lama.
Kalau ini kan kita langsung jalan turun gitu. Lumayan membantu sekali.

jalan turun agak ngeri
Apalagi tangganya agak curam gitu ya, takut jatuh, kepleset, apalagi pas hujan begitu.
Ya kalau lift bagus juga, membantu.
Jadi kalau ada lift, ya misalnya kayak kita bawa anak, kalau misalnya posisi hujan kita bisa naik lift.
Sangat, sangat, sangat terbantu. Selama ini, aku sebelum ada JPO ini,
Mau nyebrang nggak susah sekali.
Masih tunggu lama sekali.
Dan lagi kendaraan sini kan cepat sekali dan banyak.
Saat ini pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah membangun dua JPO baru berfasilitas lift.
Yaitu di Jelambar Barat dan Jalan Sumarno, Jakarta Timur.

ini nilai ini iaitu tiga ratus lima puluh satu frick cara itu tua notasutra